Nah, kalau suasana Jakarta hari Minggu nih kemarin ini, Sheryl, ini relatif sepi.
Dan acara Car Free Day yang biasanya ramai oleh warga Jakarta kemarin ditiadakan oleh Pemprov DKI.
Nah, bagaimana untuk hari ini kira-kira produser lapangan CNN Indonesia Dini Aprilia berada di kawasan Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta.
Dini, apakah kondisi lalu lintas di Jakarta sudah relatif sepi dan juga merata di pusat-pusat kota?
Ya, Hanum dan juga Sheryl, selamat pagi. Memang tradisi di Jakarta menjelang Lebaran ini
Sebagian besar warganya meninggalkan ibu kota untuk mudik ataupun pulang ke kampung halamannya masing-masing.
Dan hal tersebut mengakibatkan di sejumlah protokol yang ada di Jakarta ini terpantau sepi dan juga lengang.
Dan hal ini juga terlihat di kawasan Bundaran HI, tepatnya saya berdiri saat ini.
Dan kesepian atau kelengangan di Jalan Jakarta di
Bundaran HI ini juga terlihat mengarah ke Menteng, ke Tanah Abang, Sudirman, Thamrin.
Ini sangat terpantau sepi dan biasanya kawasan ini dipenuhi oleh kendaraan bermotor dan juga mobil, ini terlihat sangat sepi.
Begitu Hanum dan juga Sheryl.
Dini, apabila dari pantauan Anda, kira-kira situasi lengang ini diperkirakan bisa berlangsung sampai kapan?
Ya, tadi saya sempat mengobrol dengan petugas keamanan bahwa pihaknya akan mengatakan bahwa
Libur siswa sekolah ini akan kembali beraktivitas pada tanggal 11 Juni.
Dan juga karyawan swasta dan juga negeri akan mulai beraktivitas lagi tanggal 4 Juli 2016.
Sehingga tidak akan ada penumpukan atau arus balik yang begitu padat di Jakarta nanti.
Dan akan ini diprediksi kelengahan ini akan terus terjadi pada Senin mendatang.
Tepatnya pada tanggal 11 Juli 2016 nanti, Hanum dan juga Sheryl.
Baik Dini, berarti kapankah prediksi arus balik ini akan mulai memasuki Jakarta kembali?
Ya, arus mudik balik ini akan mulai memadati pada Senin tanggal 11 Juli 2016 nanti.
Namun diprediksi tidak akan ada penumpukan karena masuknya karyawan swasta.
Baik swasta negeri dan juga baik karyawan negeri dan juga swasta dan juga pihak siswa sekolah tidak
Masuknya ini tidak berbarengan sehingga nantinya diprediksikan tidak akan ada kepadatan arus mudik di Jakarta.
Hanum dan juga Sheryl.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Dini Aprilia, melaporkan langsung dari Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta.